Secara singkat, garam memiliki sifat hidrofilik yang mampu mengikat molekul air sehingga dapat membuat adonan es puter membeku.
Dan 12,3% berusia antara 25 hingga 34 tahun.
Terus kita dipanggil berapa kali.